Inspektur Jenderal Polisi Ferdy Sambo mengikuti rangkaian rekonstruksi kasus pembunuhan berencana terhadap ajudannya, Brigadir Yosua, pada Selasa pagi.
Dalam reka adegan ini, semua tersangka dihadirkan penyidik dan mengenakan baju tahanan.
Namun, berbeda dengan tersangka lainnya, hanya Putri Candrawathi yang tidak memakai baju tahanan.
Dikutip dari Detikcom, Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri, Brigjen Andi Rian Jayadi mengungkapkan alasan Putih tidak mengenakan baju tahanan karena statusnya bukan tahanan.
Total ada 78 adegan yang digelar dalam rekonstruksi.
Rekonstruksi pembunuhan digelar di rumah Saguling, Duren 3, serta Magelang yang dilakukan di tempat pengganti.
Dalam kegiatan rekonstruksi ini, selain 5 tersangka didampingi oleh pengacaranya.
Dan juga 10.
Dari jaksa penuntut umum yang akan melihat bagaimana adegan per adegan.
Ya, selain itu dari pengawas eksternal juga hadir, dari Komnas HAM juga sama, melihat adegan per adegan dan juga dari Kompolnas. Ya.
Disiarkan live akun YouTube Polri TV Radio, rekonstruksi kejadian di Magelang ini menghadirkan tersangka Putri Candrawathi.
Brigadir Ricky Rizal, Barada E atau Richard Eliezer, dan Kuat Maruf.
Salah satu adegan rekonstruksi menggambarkan tersangka Putri Candrawathi sedang tidur di kamar.
Di dalam kamar ini juga almarhum Brigadir Yosua bertemu dengan tersangka Putri Candrawathi.
Dalam adegan lain terlihat, Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal berturut-turut menghadap Putri Candrawathi di dalam kamar.
Adegan dilanjutkan dengan tersangka Ricky Rizal menyerahkan senjata milik almarhum Brigadir Yosua kepada Richard Eliezer.
Pada adegan terakhir, Brigadir Ricky memberikan senjata milik Brigadir Yosua kepada Bharada E.
Rombongan kemudian berangkat dari Magelang menuju Jakarta.
Adegan berlanjut di rumah pribadi Sambo di Jalan Saguling, Jakarta.
Yang dimulai dari kedatangan dua mobil rombongan Putri Candrawathi dari Magelang.
Sambo kemudian bertemu dengan Bharada E yang diperankan pemeran pengganti.
Setelah itu, Sambo kemudian bertemu istrinya, Putri Candrawathi, di ruangan lainnya.
Di ruangan ini, Sambo kemudian memeluk Putri.
Berdasarkan pemeriksaan, Ferdy Sambo mengakui meminta Ricky Rizal untuk membunuh Brigadir Yosua.
Namun Ricky Rizal menolak.
Ferdy Sambo kemudian memerintahkan Bharada Richard.
Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi diketahui menawarkan uang 1 miliar rupiah untuk Bharada E.
Dan 500 juta masing-masing untuk Brigadir Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf.
Tim Liputan CNN Indonesia.